Berjudul Athirah, film baru garapan rumah produksi Milos Films ini merupakan film adaptasi dari novel karya Alberthiene Endah dengan judul yang sama.
Nah, Cut Mini dipercaya untuk memerankan tokoh Atirah, yaitu ibunda dari Jusuf Kalla.
Bercerita tentang peran perempuan di tengah keluarga, film ini juga dibintangi oleh Tika Bravani, kemudian Yayang Senur dan aktor Christopher Nawa.
Meski baru akan dirilis pada 29 September mendatang, film ini sudah menuai prestasi dengan menjadi salah satu film yang diseleksi pada Vancouver International Film Festival 2016 di Kanada.
Kalau kita lihat sedikit cuplikannya baru saja, sangat cantik sekali dan ingin tahu bagaimana lebih lengkap lagi penggarapan dari film Mati.
Ini sudah ada Mbak Mira Lesmana, ada Mbak Cut Mini dan Mas Riri Riza. Halo semuanya.
Ini lagi-lagi Mbak Mira ya sama Mas Riri.
Kerjaannya cuma ini.
Oke, ke Mbak Mira dulu deh sama Mas Riri.
Nah, sebenarnya apa sih yang pertama kali terbersit? Kenapa akhirnya memilih film yang mengangkat kisah dari ibunda Pak Jusuf Kalla?
Sebenarnya ini adalah satu proses yang agak panjang.
Saya kebetulan lama bekerja di Sulawesi Selatan.
Saya lahir.
Di sana dan punya beberapa aktivitas di sana gitu terkait film juga.
Dan suatu hari saya dapat cerita dari salah satu anak Pak JK yang mengatakan bahwa ibu kisah nenek saya itu sedang dijadikan novel, ditulis jadi novel.
Siapa tahu bagus ya Ri jadi film gitu.
Dan saya bilang, wah, yang benar gitu.
Nama Athirah ini di Makassar cukup dikenal di Sulawesi Selatan.
Dikenal sebagai salah satu institusi pendidikan yang sangat penting gitu ya.
Banyak muridnya dan lain-lain.
Dan akhirnya di satu waktu saya dapat kayak draft bukunya dari penerbit dan diminta untuk memberikan komentar gitu.
Terus saya komentarnya, waduh, saya menunggu siapa yang akan membuatnya menjadi film.
Ya tahu-tahu jadinya film.
Apa karena sama-sama ini kali ada darah Makassar ya?
Ya, akhirnya diminta untuk berkomentar untuk novelnya.
Dan dari situ Riri kemudian memberikan novel itu pada saya dan dia bilang, "Baca deh, Mir, bagus banget."
Tapi udah ada yang mau film.
Maksudnya kita nih, ini soalnya gue banget.
Dia bilang ini gue kenal banget kehidupan keluarga dengan latar belakang Bugis Makassar.
Kita ke Ibu Atirahnya deh.
Oke, Mbak Mini boleh diceritain gimana menjalani proses syuting selama di film Athira dan perannya sebagai sosok Athira?
Banyak yang saya dapatkan dari Athira.
Salah satunya adalah perempuan harus belanja.
Banyak belajar dengan kesabaran.
Apa sih yang paling susah selama menjalani proses syuting ini?
Kan mungkin salah satunya apa?
Harus aksen ya karena dialeknya harus Bugis kental banget.
Walaupun cuman aksen Makassar aja, cuman kalau misalnya saya punya waktu lebih banyak lagi, mungkin saya lebih aksennya juga mungkin lebih kental.
Jadi hari-hari juga saya mendengarkan itu gitu.
Ya mungkin ya.
Contohnya dong, boleh dong.
Contohnya dialek, aksen, aksennya.
Satu kalimat coba misalnya.
Apa ya, yang selalu saya ingat adalah kata-katanya, "Sudah makan ko, Cu?" Wah.
Makan yang banyak.
Makan yang banyak, Kocu.
Kalau untuk Mbak Mini untuk menghidupkan kembali apa ya ruh dari Athirah itu sendiri, ini kan film biopik ya.
Apa kesusahan terbesar?
Saya tidak tahu sebenarnya sosoknya Athira itu kayak apa.
Jadi ya udah.
Saya cuma bisa merasakan apa yang sempat dirasakan.
Dan kebetulan juga saya membaca bukunya gitu kan.
Di saat saya membaca, saya juga mempunyai gambaran sendiri sebagaimana sosok Athira ini sendiri.
Yang penting adalah saya cuma menggambarkan di otak saya.
Saya merasakan apa yang tertulis di skenario itu sendiri.
Dan saya hanya memerankan.
Lebih kurangnya Mas Ririn. Oke.
Mbak Mira sama Mas Riri lagi deh.
Apa selama proses syuting ada keterlibatan Pak JK juga untuk mungkin melihat bagaimana apa ya, supervisi lah ya kurang lebih untuk apa, proses syuting?
Sama sekali tidak, Pak.
Kita mungkin ketemu Pak JK itu hanya sebelum waktu persiapan hanya dua kali.
dua persiapan dua kali
Begitu kita menggambarkan bagaimana roh Atirah atau bagaimana film ini akan digambarkan.
Dia betul-betul memberikan seluruh apa ya blessingnya lah kita untuk menjalankan ini.
Kemudian sekali dia datang ke lokasi untuk menengok.
Dan itu juga ya dia seru aja ya ngelihat.
Ah iya, dulu saya waktu kecil rumahnya begini gitu.
Jadi memang support dari keluarga besar JK ini sangat sangat luar biasa gitu.
Apa message yang ingin disampaikan melalui film Atirah ini?
Kalau cerita kan, ini cerita terjadi di tahun 50-an, ketika di masa itu banyak yang melakukan.
Tidak semua, tapi banyak banyak suami-suami atau laki-laki yang sudah sukses itu menikah kembali, jadi berpoligami.
Dan inilah bagaimana sebuah keluarga kurang lebih harus menghadapi kenyataan ketika ayah mereka, orang tua mereka berpoligami.
Tapi sentralnya ada di seorang ibu.
Karena ibu ini di dalam kebiasaan budaya di Bugis, Makassar itu menjadi orang yang berada di tengah gitu.
Kalau secara kita lihat rumahnya aja, ruang makan itu selalu paling tengah.
Jadi dia kayak di cross gitu, dan di situlah ibu itu akan selalu berdiri untuk menjaga gitu.
Ya, bicara soal kesabaran, bicara soal kebesaran hati, kasih sayang. Kebesaran hati lah ya.
Dan juga bahwa penting sekali makanan kamu itu harus hangat.
Setiap kali suamimu mau duduk di meja makan.
Oke, terima kasih sekali lagi untuk Mas Riri, Mbak Mini, dan juga Mbak Mira sudah hadir sharing tentang film Athirah ini.
Semoga sukses tidak hanya di Indonesia tapi juga di luar negeri, bisa dipandang sebagai
Indonesia yang penting.